Dukungan bagi Ukraina terus berdatangan dari sejumlah negara.
Sebuah simbol perdamaian raksasa dari ratusan lilin.
Dinyalakan oleh pengunjuk rasa di Brussels, Belgia pada Selasa.
Sejumlah pengunjuk rasa ini menyalakan lilin.
Yang menggambarkan simbol perdamaian raksasa di Brussels, Belgia pada Selasa.
Aksi ini sebagai bentuk protes terhadap invasi Rusia ke Ukraina.
Dan mendesak Uni Eropa untuk menjatuhkan sanksi lebih keras kepada Rusia.
Para pengunjuk rasa berkumpul di gedung Komisi Eropa dan Dewan Eropa.
Di mana para pemimpin Uni Eropa akan bertemu dengan Presiden Amerika Serikat Joe Biden.
Akhir pekan ini.
Seorang pengunjuk rasa dari kelompok Avaaz mengatakan pesan ini.
Sengaja disampaikan kepada para pemimpin Eropa.
We're here tonight in the heart of Europe to send European leaders.
A clear message: stop Putin.
Oil. Every day we're sending 250 million euro.
Straight into Putin's war chest.
People in Mariupol and elsewhere in Ukraine are
Under siege. Time is running out. We need European leaders to act this week. Now.